Rumah Sakit Margono Soekarjo Purwokerto, Jawa Tengah mengisolasi seorang pasien yang diduga atau suspek virus corona.
Pasien yang berasal dari Cilacap, Jawa Tengah ini mengaku baru bepergian dari Tiongkok dan mengalami keluhan gejala mengarah pada infeksi virus corona.
Pasien suspek virus corona ini sudah 4 hari diisolasi di Rumah Sakit Margono Soekarjo, Purwokerto, Jawa Tengah.
Pasien asal Cilacap, Jawa Tengah ini datang sendiri ke rumah sakit karena mengalami keluhan flu, demam, dan disertai batuk.
Ia mengaku baru pulang dari Tiongkok.
Melihat gejala yang dialami pasien serta histori perjalanan, pihak rumah sakit langsung mengambil langkah sesuai dengan ketentuan Kementerian Kesehatan.
Selain diisolasi selama 14 hari, pasien telah diambil sampel oleh pihak Rumah Sakit Margono Soekarjo Purwokerto dan dikirimkan ke Kementerian Kesehatan untuk dipastikan apakah terdapat virus corona pada tubuh pasien atau tidak.
Kita dari Kementerian Kesehatan, semua orang yang terindikasi dari berpergian dari tempat wabah kan.
Harus di karantina sampai memastikan hasil swab tenggoroknya itu negatif, atau kalau memang tidak, ya dia harus minimal bebas dari gejala yang telah.